Saya mau tambahin nomor izin dari Dinas Kesehatan.
Terus mau dicetak banyak.
Kalau logo halal di sini ada.
Saya cuma butuh nomor izin dari dinas kesehatannya aja.
Ketemu di tempat biasa.
Si Jenggo udah mandi?
Bawa oleh-oleh, Mak.
Kalau mau lagi.
Ambil aja di kamar. Akang mau ke
Kamu lagi apa?
Lagi terima telepon dari kamu.
Nggak ada yang dikerjain?
Udah beres semua, tinggal masak.
Kok belum masak?
Nggak ada yang dimasak, nunggu Teh Kinasi pulang.
Kan hari ini Teh Kinasi yang belanja.
Nggak biasanya Teh Kinasi yang belanja.
Di Jakarta mah katanya Teh Kinasi yang selalu belanja sendiri.
Sekalian nganterin anaknya sekolah.
Nanti kamu gitu nggak?
Kalau udah punya anak.
Selama ini kan kita lagi menuju ke sana.
Nikah, berumah tangga.
Emangnya kamu serius?
Kamu maunya demi apa?
Demi apa juga mau.
Supaya kamu mau kerjasama.
Nanti waktu makan siang kamu yang jaga.
Berarti nanti saya makan siang duluan.
Kamu mau makan di mana?
Maunya sih makan di rumah terus.
Kamu yakin masakan aku cocok sama selera kamu?
Kamu maunya demi apa?
Demi apa juga mau.
Nanti aku telepon lagi.
Si bapak tua.
Yang terbius rayuan maut kamu.
Santai aja katanya.
Juta itu tidak besar.
Tapi kita bisa atur-atur untuk ngasih uang jajan ke beberapa orang.
2 minggu atau 14 hari terhitung mulai hari ini.
Kita sikat satu persatu bekas anak buah Muslihat.

Apa kabar, Kang?
masih inget saya
Desain kecimpring saya masih ada?
Saya mau tambahin nomor izin dari Dinas Kesehatan.
Terus mau dicetak banyak.
Kalau logo halal di sini ada.
Saya cuma butuh nomor izin dari dinas kesehatannya aja.
Udah saya catat.
Kita akan mulai dari terminal.
Tempat yang dulu pernah saya pegang.
Tempat yang seharusnya jadi warisan buat saya.
Tapi Kang Bahar dan Muslihat.
Tidak pernah memberikannya pada saya.
Yang kedua adalah pasar.
Di sana ada orang yang sanggup menandingi kelicikan saya.
Dia pernah berhasil menyusup ke sini atas perintah Muslihat.
Seolah-olah untuk saya.
Ketiga adalah jalanan.
Di sana ada dua orang yang selalu satu paket.
Mereka dulunya anak buah saya di terminal.
Mereka adalah dua.
Orang yang tidak pernah menaruh rasa hormat sedikit pun pada saya.
Karena lebih tunduk dan patuh pada muslihat.
Semua harus selesai dalam 14 hari.
Terhitung mulai hari ini.
Gak bisa lebih cepat?
Aku udah nanya gitu juga ke penjahitnya.
Permintaan lagi banyak.
Habis mau gimana lagi atuh?
Gak coba cari penjahit lain?
Sama penjahit itu sebetulnya aku udah cocok.
Masa cuma gara-gara Fadli bisa nganter pakai motor?
Terus Diza ninggalin kamu.
Kalau karena ganteng.
Kayaknya enggak juga.
Tapi lebih ganteng dibanding kamu.
Udah kontak lagi sama Ubed?
Buat apa kontak lagi sama Dija?
Kalau hari ini saya di ronsen.
Pasti kelihatan semuanya.
Semua udah berantakan.